Katanya nggak punya duit, taunya malah beli jamu.
Ampun, ampun, Ma, ampun.
Tuh, Ponuni mau cerai gara-gara jamu.
Ampun, Ma, ampun. Sakit.
Awas lo ya, jual-jual jamu sama laki gue lagi.
Ampun, Ma. Ampun, Ma. Ampun.
Kenapa, Pok? Ini nih mau ikut-ikutan Bang Muhid.
Banget tuh anak.
Gak mungkin ya.
Mungkin aja, Mpok, orang ceritanya begitu.
Ya ampun ya, masuk akal gak sih?
Orang dipaksa beli jamu 20 gelas.
Kan Muhyiddin diancem.
Kalau emang Bang Muhid diancam, dia udah lapor tuh.
Sama Hansip, sama RW, iya kan?
Emang tukang jamunya genit, Mpok.
Tuh laki orang kecantol.
Makanya nih, kali aja nih ceritanya si Dina tuh bener.
Iya, Pok. Kagaknya, ini udah gelap mata aja dua-duanya.
Bang Muhid itu nyebut nama dia waktu tidur.
Udah deh, lu gak usah lagi sebut-sebut nama perempuan itu depan mata gue.

Kebagusan bahasa lo untuk urusan kayak begini.
Tina pamit, Mpok, Emak. Assalamualaikum.
Jamunya pakai telur enggak, Mas?
Pakai lah, Mbak.
Iya, sebentar ya, Mas. Iya, Mbak.
Katanya nggak punya duit, taunya malah beli jamu.
Ampun, ampun, Ma, ampun.
Tuh, Ponuni mau cerai gara-gara jamu.
Ampun, Ma, ampun. Sakit, Ma.
Jual jamu sama laki gue lagi.
Ampun, Ma. Ampun, Ma. Ampun.
Kenapa, Pok? Ini nih mau ikut-ikutan Bang Muhid beli jamu.
Masih jualan dia.
Enak ya yang udah jadi atasan.
Gak tau lah.
Pertama-tama itu pasti bingung kok.
Kayaknya aku nggak lolos probation deh.
Atasan kamu itu promosiin kamu karena tahu.
Kalau kamu itu punya kemampuan.
Ternyata ngomong di depan orang banyak tuh gak gampang ya.
Padahal tiap hari aku ngobrol loh sama mereka.
Berteman sama mereka.
Hah.
terima kasih sudah berkomunikasi dengan kami
insya allah semoga berhasil
jangan lupa like subscribe dan share ya

terima kasih bang
Habis.

sampai jumpa di video selanjutnya
hai bingung paksa di indonesia indonesia indonesia indonesia indonesia indonesia indonesia indonesia
Halo. Tolong jemput dong. Motor gua mogok nih, kehabisan bensin.
Gak mungkin juga lah dibawa mobilnya. Paling kalau udah kawin sama si Rati, baru beli mobil lagi.
Bisa jadi juga itu mobil atas nama Ponuni. Benar gak, Uni? Ambo indak berani ngomong.
Hah? Dia berani juga ya?
Mungkin dia memang tidak salah, Mida. Bisa-bisaan dia aja itu mah, biar nggak ketuduhan. Jangan-jangan.
Pak Muhyiddin udah di rumahnya tuh. Iya, bisa jadi. Tidak baik menuduh, dosa. Tidak boleh. Sama udah.
Ada apa sih, Mah?
Kok mama kayak sedih gitu?
Enggak ada apa-apa.
Dari tadi tuh Indri ngomong.
Kayak nggak denger.
Indri tuh udah gede.
Mama cerita aja sama Indri.
Papa punya pacar seperti Pak Muhyidd.
Enggak lah, Ma.
Mama hanya curiga aja sih.
Nanti Indri tanyain ke papa ya, Mah.
Nanti papa marah.
Mama tenang aja.
Indri ke rumah Tante Puput ya nanti.
Soalnya tadi pas Indri lewat.
Di rumahnya Tante Puput.
Itu rame anak-anak.
Enggak lah, Ma.
Makan dulu kan lapar.
Kamu ganti baju dulu.